Selamat siang, Anda menyaksikan CNN Indonesia Update bersama saya Eva Yunizar.
Untuk mengantisipasi mewabahnya virus corona di kalangan aparatur sipil negara,
Senin siang ratusan ASN Kabupaten Bogor.
Melakukan pemeriksaan suhu tubuh dan menggunakan hand sanitizer menjelang rapat.
Meski pemerintah Kabupaten Bogor telah menetapkan kebijakan meliburkan sekolah selama 2 pekan terakhir.
ASN tidak berlibur.
Aktivitas ASN tetap berlangsung.
Seperti rapat musyawarah perencanaan pembangunan yang digelar di Gedung Tegar Beriman, Bogor.
Satu persatu peserta rapat, baik Wakil Bupati Bogor, Wakil Ketua DPRD Kabupaten Bogor,
Maupun para kepala dinas dan staf diberi cairan hand sanitizer.
Serta dilakukan pengecekan suhu tubuh sebelum masuk ke ruang rapat.
Upaya tersebut dilakukan untuk membantu ASN memantau kondisi tubuhnya.
Dan menghindarkan kekhawatiran akibat aktivitas yang digelar.
Di tengah pandemi COVID-19, pelaksanaan ujian nasional SMK tetap berlangsung di Surabaya, Jawa Timur.
Senin pagi, pelaksanaan ujian nasional sempat mundur 30 menit.
Karena pengumuman tetap dilaksanakannya UNAS SMK baru dikeluarkan Gubernur Jatim pada Minggu tengah malam.
Ujian nasional tingkat SMK tetap dilaksanakan di Surabaya, Jawa Timur, Senin pagi.
Di SMK Negeri 1 Surabaya,
Pelaksanaan ujian nasional diikuti 823 siswa dalam tiga sesi.
Sebagai bentuk pencegahan penyebaran virus corona,
Peserta ujian nasional juga wajib membersihkan tangan.
Menggunakan hand sanitizer sebelum memasuki ruang ujian nasional.
Tak hanya itu, bangku ujian juga diberi jarak 1 meter.
Antar satu peserta ujian dengan peserta yang lain.
Sejumlah siswa mengaku cukup khawatir dengan mewabahnya COVID-19.
Bersamaan dengan jadwal ujian mereka.
Menurut saya kalau khawatir pasti khawatir. Cuman kalau misalnya dari setiap masing-masing orang punya pencegahannya masing-masing, kayak cuci tangan, terus jaga kesehatannya, itu menurut saya nggak.
Mengganggu.

Iya.
Kalau untuk mengganggu sih iya.
Soalnya kan khawatir juga, takut.

soalnya kan lalu
Tapi kalau menurut saya tetap.
cuma ya kesehatan aja lebih sering sering istirahat
Kalau khawatir.
Iya, khawatir soalnya kan.
Udah banyak dengar berita, katanya.

Ya, menjaga kesehatan aja, lebih sering-sering istirahat. Istirahat cukup, terus makannya juga teratur, supaya nggak sampai terkena virus. Di sekolah ya sering cuci tangan aja, kan sudah ada wastafelnya itu. Terus ada sabunnya juga kan, sering-sering cuci tangan aja.
Pelaksanaan UNAS di SMK Negeri 1 Surabaya.
Sempat mundur 30 menit dari jam yang ditentukan.
Hal ini karena kode akses soal UNAS baru keluar 30 menit setelah jam masuk.
Mundurnya jam ujian juga dampak dari keputusan Gubernur Jatim.
Terkait pelaksanaan UNAS yang baru dikeluarkan pada Minggu tengah malam.
Tadi malam itu baru selesai jam 1 kalau nggak salah.
Bu Gubernur rapat itu sehingga ada pergeseran aja.
Jadi token itu keluarnya 30 menit setelah jam masuk.
Sehingga sesi berikutnya ini.
Ya, mundur setengah jam.
Sesuai keputusan Gubernur Jawa Timur.
Sekolah tingkat SMA dan SMK se-Jawa Timur diliburkan hingga 29 Maret 2021.
Dampak dari wabah COVID-19.
Namun keputusan untuk siswa yang melaksanakan ujian nasional tetap masuk.
Dan mengikuti ujian nasional selama 4 hari.
Wahyu Pratama Putra, Surabaya.
Demikian CNN Indonesia Update siang ini bersama saya Eva Yunizar.
Dan CNN Indonesia News Report akan.
Kembali bersama Farhanisa Nasution.